Kita ke informasi dari ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperbaiki lokasi longsor di perumahan Pesona Kalisari, Jakarta Timur.
Bangunan warga yang sejajar dengan lokasi longsor terancam dibongkar.
Selain karena beresiko, juga diduga bangunan tersebut tidak memiliki sertifikat izin mendirikan bangunan atau IMB.

Kawasan yang sama, karena sepanjang 350 meter ada 10 rumah yang dibangun di atas pondasi dinding pembatas.
Yang memisahkan antara komplek Pesona Kalisari dengan perkampungan yang ada di bawahnya.
Tak hanya memiliki potensi longsor yang sama, tetapi fakta lainnya yang kami dapatkan adalah 2/3 dari wilayah perumahan ini.
Ternyata diduga kuat tidak memiliki izin mendirikan bangunan.
Saat berkunjung Selasa lalu.
Gubernur Jakarta Anies Baswedan menyebut mayoritas bangunan di perumahan ini tidak memiliki sertifikat IMB karena berdiri di atas kawasan hijau.
Dari peta zonasi peruntukan lahan terlihat, hanya 1/3 bagian dari komplek Pesona Kalisari yang terdiri dari 400-an rumah ini yang memiliki legalitas mendirikan bangunan.
Sementara sisanya dibangun secara ilegal.
Camat Pasar Rebo Panangaran, Ritonga, Rabu pagi mengatakan tanah komplek ini dijual bertahap per kafling oleh pihak perorangan sejak tahun 2002.
Kejadiannya sudah lama ya,
Sampai 2005 yang kita dapat informasi di sini.
Awalnya pengembang itu ingin membuat perumahan, tapi karena nggak dapat izin, dia lakukan kaplingan.
Tidak semua, karena memang di sini hampir zonasi wilayah kecamatan saya ini sepertiganya hijau.
Tapi realitanya memang banyak bangunannya.
Pertama orang mengurus izin kita layani.
Apakah dia dibenarkan atau tidak.
Terkadang ya mungkin di pengawasan kita ya.
Tapi ini memang sudah kita anggap dosa masa lalu juga ya.
Ironisnya, Syarifuddin mengaku memiliki sertifikat izin mendirikan bangunan IMB saat membeli rumah dari tangan kedua pada tahun 2008.
Namun ia mengaku tidak mengetahui keabsahan sertifikat yang ia pegang.
Ia mengaku pasrah jika rumahnya harus dibongkar.
Waktu saya beli, kan saya nyambung dari orang.
Hanya menurut orang, tentu pada saat saya beli saya minta syarat-syarat pembelian seperti EMB, apa semua itu ada.
Transaksi.
Bagi saya, untuk rumah saya khususnya, karena saya akan komentar rumah saya aja.
Karena kalau ngelihat resiko ya, kemarin juga Pak Anies discuss sama Pak Anies.
Karena resikonya memang bagi warga bawah maupun atas itu cukup tinggi.
Jadi saya juga silahkan ke Pak Anies ambil yang terbaik.
Kalaupun rumah saya harus dipakai habis untuk menahan dari rumah orang ini, ya silakan.
Insya Allah lah, Allah ganti lah.
Pembangunan turap dan perbaikan jalan di lokasi longsor akan memakan waktu selama satu bulan.
Rencananya setelah rampung, pemerintah setempat baru akan melakukan sosialisasi terkait pembongkaran.
Mahardika Utama, Jakarta.